Ibunda, maafkan aku, Ibunda.
Iya nih Mas, Ibunda tidak apa-apa.
Nanti akan Ibunda ceritakan semuanya ya.
Ibunda, bagaimana keadaan Ibunda saat ini?
Seandainya kamu tahu, Nimas, selama perjalanan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Memperlakukan Bunda dengan sangat buruk.
Tundukkan kepalamu.
Cepat, tunjukkan rencana keprajuritanmu.
Apa yang harus aku lakukan?
Akhirnya aku tiba di Pajajaran.
Aku akan membuat
jangan buat kekacauan di sini
Kemarilah, prajurit bodoh.
Ini kan Gusti Ratu Subang Larang.
Dia pulang dalam keadaan pingsan.
Hamba membawa laporan bahwa Gusti Ratu Subang Larang pulang dalam keadaan pingsan di gerbang istana.
Ibunda Ratu pingsan.
Ibunda, Ibunda bangun, Ibunda. Ibunda, andai aku tidak seperti ini, aku sangat ingin memelukmu juga.
Cepat ambilkan tandu, bawa ibunda ke Wisma cepat. Ya, ibunda.
Cepat, bawa ibunda ke dalam wisma.
Aneh, kenapa lencana ini ada di sini? Apa jatuh ketika aku patroli tadi malam? Tapi
Untunglah belum ditemukan orang lain.
Oh, ngikutin aja. Aduh.
Raden teh kenapa berhenti atuh? Ya kumaha Raden we atuh, gimana Raden? Mau berhenti?
Mau guling-guling, sok hayangnya.
Wae naon.
Sebentar.
Paman, kenapa ibu ini, Paman?
Menular sana. Astagfirullahaladzim.
Kami akan bawa jauh dari kampung ini ke sana.
Kenapa Kisanak?
Biar aku yang menyembuhkannya.
Seluruh tubuh saya menderita koreng yang berbau busuk.
Lalu kenapa anak-anak ibu tidak memberi obat untuk ibu?
Saya diusir Kisanak.
Mereka tidak tahan dengan bau busuk saya.
Karena saya akan dibawa ke Nyai Gelis.
Dan saya disuruh menyembah pohon yang besar.
Saya tidak mau jatuh ke dalam kesirikan.
Iman ibu sangat kuat.
Allah menurunkan banyak sekali ayat suci Al-Quran sebagai obat.
Aku akan membacakan ayat-ayat Al-Quran.
Rukyah untuk ibu.

Semua kesalahanku. Mana ibundaku? Mengapa Nyai datang kemari sendiri?
Belajarlah kamu lebih sopan kepada ibundaku.
Ibundaku masih dalam keadaan lemah, Rai.
Apakah aku salah ingin menanyakan ibundaku?
Sudah, kalian jangan bertengkar.
Ibunda Kentring Manik meminta Bunda untuk kembali ke Pajajaran.
Dan mereka kembali melanjutkan perjalanan ke Japura.
Subang Larang, itu tidak mungkin terjadi.
Kamu jangan mengarang cerita.
Ayo, katakan yang sebenarnya.
Itu yang terjadi sebenarnya, Raka.
Jika Raka tidak percaya,
Raka bisa mengutus prajurit ke Japura.
Akan aku utus.